Awakku kok merinding ya?
Kayak malam Jumat Kliwon.
Itu boleh hasil saya kerja keras, Jin.
Ambil aja uangnya.
Gaji Bapak bulan ini.
Alhamdulillah, makasih ya Pak.
Ada asap itu.
Asap apaan itu?
Jangan diambil, Jin.
Astagfirullahaladzim. Jangan, Jin.
jangan divul potrzemsi
Bener, Bang, kita cari dalangnya, Bang.
Banyak banget uang kita, Pak.
Ini buat beli emas dan ini kamu bisa pakai apa aja.
Kamu bisa jalan-jalan ke Eropa, mumpung masih akhir tahun.
Jadi kita masih bisa lihat mesin uang kita bekerja.
Hidup kamu sudah berubah. Semua yang kamu minta sudah aku berikan.
Makasih, Jin. Makasih.
Saya sekarang udah nggak kelaparan lagi dan udah nggak ngemis sama orang lain buat nyari kerjaan.
Bagus. Sekarang aku mau menagih janji.
Ini udah saya siapin, Jin. Semuanya buat Jin semua.
Saya tidak mau semua ini. Saya mau anak kamu.
Jangan, Cynthia, jangan.
Pak, tapi aku nggak mau, Pak. Aku takut.
Ini putri saya satu-satunya, Jin.
Ayo.
Percuma punya harta banyak.
Tapi anak satu-satunya jadi tumbal.
Adam baru diteriakin gitu aja udah kaget.
Lagian sih Om Edwin juga nih. Udah tahu Rafa sama Adam penakut.
Pakai diceritain lagi tentang jin homo.
Eh, Win, Win. Mendingan kamu balik deh weh syuting, nggak usah di sini.
Daripada cuma bikin ribet, gak kamu gak parete, sama aja ngeselin.
Aduh, ini kan cuma cerita legenda, nggak nyata.
Overacting itu yang berlebihan sesuatunya begitu.
Lagian situ takut sama jin juga.
Takut sama setan gitu?
Heh, saya nih mantan foto model yang kurang terkenal. Gak takut sama yang namanya hantu.
Kecuali sama jin.
kalau sama jin saya ini takut soalnya inget dulu waktu kecil ya

soalnya inget dulu waktu kecil ya
Ya.
Suka ditakut-takutin jin sama kakak.
Saya.
Sebel deh.
mami mami juga takut sama jin
Umi juga takut sama jin.
mami mami juga takut sama jin
Nggak takut banget sih. Takut tapi.
Ternyata mama kamu juga bisa takut ya.

Cuma dikit, ya. Sama aja takut. Hah?
Udah deh, tong sura-seri wae.
Kalau kamu cuma mau nakutin anak-anak, mendingan sekarang pergi.
gak usah balik balik lagi ke rumah saya
kan ini nyaman

Ora popo, tapi kamu jangan marah-marah dong.
Yang tinggal cuma cutesnya aja.
Kok gitu kasebeleun jelema teh.
Oke, kalau begitu.
Besok kita cerita lain lagi ya.
Adam mau pulang dulu ya.
Temenin aku dong.
Aku sama Rafa mau temenin Adam pulang dulu ya.
Tapi nanti kalian baliknya jangan terlalu malam ya.
Salam buat mami ya.
Awakku kok merinding ya?
Kayak malam Jumat Kliwon.
Ada.
Yuk, kita ngecek yuk.
Beneran ada jin Tomang.
Mendingan kita pulang aja yuk.
Bentar, kakak pengen tahu ceritanya gimana.
Ayo, Kak.
Aku
Ya, kabur.
Ya ampun, kok kalian masih pada di sini? Bukannya cepet-cepet pulang?